Sekelompok mahasiswa KKN yang tengah menjadi perbincangan akibat menari di atas mobil ambulan.

Rabu siang untuk dilakukan pemeriksaan. Kapolres Kapuas, AKBP Manang Subeti menjelaskan, pihaknya telah memverifikasi video aksi joget.
Mahasiswa di mobil ambulan tersebut. Meski sangat menyayangkan ulah mereka, namun petugas tak bisa membawa kasus ini ke ranah hukum lantaran.
Tak adanya laporan. Petugas lebih menyerahkan ke pihak kampus mereka guna.
Mempertanggungjawabkan perbuatannya. Mengindahkan rasa empati yang saat ini sudah ada di masyarakat terkait adanya pandemi COVID-19 dan sebagainya. Ketika mobil ambulans yang merupakan sarana
Sementara itu, selain membuat pernyataan di kantor kepolisian,
Para mahasiswa tersebut meminta maaf kepada seluruh pihak yang dirugikan.
Atas kejadian itu, Wakil Rektor 3 Bagian Hukum dan Kemahasiswaan IAIN Palangkaraya,
Sadiani menyatakan akan melakukan investigasi.
Jika terbukti bersalah, para mahasiswa terancam sanksi hingga pemecatan.

mereka akan mencari tempat untuk mencari tempat untuk mencari tempat untuk mencari tempat untuk mencari tempat
Demi konten di media sosial,
Seorang remaja berkendara ugal-ugalan dengan sepeda motor di jalur Trans Sulawesi.
Sungguminasa, Kabupaten Goa, Sulawesi Selatan pada Selasa malam.
Beberapa saat kemudian, tim unit Resmo Polres Gowa meringkus remaja itu dan dua temannya di Jalan Wahid Hasyim, Sungguminasa.
Dari ponsel remaja itu, polisi menemukan rekaman.
dari ponsel remaja itu polisi menemukan rekaman
Bersama kendaraannya, ketiga tersangka itu kemudian digiring ke Mapolres Gowa untuk diperiksa.
Aksi nekat dan terbilang konyol di jalan raya.
Kerap dilakukan sejumlah remaja hanya sekedar demi konten viral.
Warga pun diimbau agar tidak berbuat hal yang bisa membahayakan keselamatan jiwa sendiri.
Serta keselamatan jiwa pengguna jalan lainnya.
Tim Liputan, CNN Indonesia.